Legenda sepak bola Ricardo Izecson dos Santos Leite atau yang lebih dikenal dengan nama Kaka.
Para penggemar Kaka telah menunggu idolanya tersebut 2 jam sebelum acara dimulai.
Di antaranya mereka merupakan 55 orang pemenang undian yang beruntung untuk berfoto bersama peraih Ballon d'Or 2007 tersebut.
Setelah membeli handphone flagship terbaru Oppo N2 Flip.
Legenda klub AC Milan tersebut tiba di tempat acara pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Yang kemudian langsung membuka acara diawali di foto bareng dengan 10 orang pemain Persija.
Selain berfoto bersama, para penggemar yang beruntung tersebut mendapat hadiah cenderamata sebuah bola Liga Champions.
Yang telah ditandatangani langsung oleh Kaka.